Mama boleh masuk?
Gak apa-apa kok, Ma.
Apa Andin bertahan?
Karena aku chat dia tadi.
Udah lama kan kita nggak.
Jangan sekarang ya, Elsa ya.
Mama gak enak soalnya mau ninggalin papa.
Papa cuma lagi sedih aja.
Sedih kenapa, Ma?
Itu masalahnya Andin.
Hampir aja aku cerita sama Elsa soal Andin.
Aku kan udah janji sama papa gak ceritain masalah ini ke Elsa dan Nino.
Udahlah, ini bukan urusan kamu.
Mama juga sekarang mesti masak dulu ya.
Nanti kita teleponan lagi ya, sayang.
Sih?
Kok mama main rahasia-rahasiaan sih?
Gue yakin ini pasti masalahnya berat banget.
Sampai papa jadi sedih.
sampai papa jadi sedih
Gue harus cari tahu.
Ada apa sama Mbak Andin sampai bikin papa jadi sedih kayak gitu?

Iya, masuk mah.
Mama boleh masuk?
Kamu kenapa?
Gak apa-apa kok, Ma.
Emang cuma lagi gak enak badan aja.
Lagi kepalanya lagi pusing.
Mama tahu nggak semua masalah bisa diceritakan ke mama.
Dan mama gak akan tanya-tanya lagi ke kamu.
Mama juga gak akan pernah berhenti untuk mengingatkan bahwa setiap masalah kamu dan Al tuh harus segera diselesaikan.
Mama gak suka ngeliat kamu sama Al ribut begini.

Apalagi kalau sampai pisah kamar ataupun pergi meninggalkan rumah.
Ngerti ya, sayang?
Kamu istirahat ya.
Lo tuh ada masalah apa sih?
Kata mama lo udah bikin papa sedih.
Ada apa sih?
Gak ada masalah apa-apa.
Lo tau kan kondisi papa kayak gimana?
Jadi please jangan bikin papa ngedrop.
Mbah gak pernah dan Mbah juga gak mau.

Kali aja gue bisa kasih solusi.
Terus bikin papa seneng lagi kan bisa aja.
Mbak mau istirahat.
Kayaknya ini masalah serius.
Papa gak akan sesedih itu.
Kalau nggak ada yang mau cerita sama gue.
Biar gue aja yang cari tahu sendiri.
Aku memang sedih karena Mas Al belum mencintai aku.
Tapi hatiku sekarang pedih banget.
Karena papa tahu.
Aku takut sekali.
Papa terus-terusan kepikiran soal pernikahan aku sama Mas Al.
Aku gak mau papa sakit gara gara ini.